Metode yang kami pergunakan untuk membungakan atau menumbuhkan Rafflesia arnoldii kali ini agak berbeda dengan Rafflesia padma. Jadi ini merupakan hasil inokulasi biji Rafflesia.
Arnoldi ke dalam tumbuhan inangnya Rafflesia, Tetrastigma lanceolarium yang berasal dari
Bukan lokal gitu. Jadi inangnya sendiri merupakan tumbuhan yang didapatkan oleh Kebun Raya Bogor.
Melalui pertukaran biji dengan salah satu kebun raya di Amerika Latin. Pernah waktu saya SMP, cuma.
Itu yang tinggi ya, bukan yang Bukan yang rendah ini. Rafflesia. Ini kalau ini pertama kali. Pertama kali. Iya. Pendapatnya gimana? Ya kita gimana ya, harap-harap.
Kayak ngerasa Indonesia banget gitu loh.
Bentar, Put, Put, bentar, Put.